Sementara itu, Duta Besar Palestina untuk Indonesia Zuhair Al-Shun berharap pertandingan FIFA Matchday malam ini berakhir dengan hasil imbang.
Zuhair juga mengapresiasi dan berterima kasih atas donasi hasil penjualan tiket yang akan diberikan kepada Palestina.
Sebanyak 40 ribu tiket telah terjual habis, di mana 10 persennya akan disumbangkan ke Palestina.
Dalam pertemuannya dengan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa,
Selasa malam, Zuhair mengucapkan terima kasih atas dukungan luar biasa yang diberikan masyarakat Indonesia, khususnya Jawa Timur.
Dan Zuhari juga menilai donasi tersebut akan makin memperkuat hubungan Indonesia-Palestina. Disinggung mengenai skor pertandingan antara Timnas Indonesia dan Timnas Palestina.
Dirinya berharap hasil imbang karena pertandingan ini merupakan laga persahabatan.
Dubes Palestina dan Gubernur Jatim rencananya akan menyaksikan langsung pertandingan pada Rabu malam nanti di Stadion.
jika besok pendukung indonesia akan mengucapkan ucapan dan memperkuat flag untuk palestina